Papa kenapa? Papa? Dan hari ini tepat.
Anaknya Farah. Memangnya.
Saya sangat kenal, Bu. Dia adalah orang yang sangat berarti dalam hidup.
Saya. Dan kamu, Kamila.
Apa maksud Pak Haris ini? Iya, Pak Tama. Kamila anak saya. Kamila putri kandung saya. Mila.
Haris itu adalah ayah kandung kamu, Mila? Mila, ayo jawab Tante, Mila.
Ternyata selama ini.
Kamu menutupi jati diri kamu yang sebenarnya dari saya.
Sejak pertemuan kita di Bali.
Saya sudah mulai curiga.
Ini semua bukan kebetulan.
Kamu memiliki nama belakang Regina Putri.
Kamu juga memiliki kalung berinisial KRP.
Kamu suka makanan kesukaannya Farah.
Dan surat yang kamu tulis buat saya.
Ini semua bukan kebetulan, kan?
Kedatangan Pak Haris dan keluarga Pak Haris.
Mengganggu kekhidmatan keluarga saya.
Mama jangan begitu dong, Ma.
Baru saja kita semua bertanya.
Tentang papanya Kamila yang masih hidup.
Tiba-tiba Pak Haris datang.
Tanpa perasaan bersalah.
Dan Pak Haris mengaku kalau Pak Haris itu adalah
Ayah kandung Kamila.
Sekarang saya mengerti.
Kenapa Kamila tidak mau?
Bapak menjadi wali nikahnya.
Karena saya mengerti.
Orang seperti Bapak memang tidak pantas.
Menjadi wali nikah Kamila.
Mama nggak boleh mencampuri urusan mereka, Ma.
Karena Kamila adalah bagian dari keluarga kita.
Dan Mama tidak suka.
Ada orang yang tiba-tiba datang mengaku-ngaku.
Sebagai ayah kandungnya Kamila.
Untuk kepentingan pribadinya.
Bu Ambar, kenapa Anda bicara seperti itu?
Kepentingan pribadi apa?
Apalagi Pak Haris selama ini sudah menyia-nyiakan Kamila.
Dan sekarang Pak Haris baru datang.
Karena Pak Haris membutuhkan Kamila.
Pak Haris membutuhkan Kamila untuk mendonorkan ginjalnya untuk Bapak.
Dan Anda menyuruh Alena datang dan meminta Kamila.
Untuk menandatangani surat tes.
Tapi tidak berhasil.
Anda datang mengaku-ngaku kalau Anda ini adalah ayah kandungnya Kamila.
Supaya Kamila tersentuh.
Dan Kamila mau mendonorkan ginjalnya untuk kamu.
Iya kan, Pak?
Tidak, Bu Ambar. Tidak.
Saya sama sekali tidak pernah berpikir seperti itu.
Mama jangan asal tuduh kayak gitu, Ma.
Pak Haris nggak seperti itu.
Kalau memang Pak Haris nggak butuh ginjalnya Kamila.
Kenapa dia baru sekarang mengaku kalau dia adalah ayah kandungnya Kamila?
Semua ini terasa kebetulan di mata saya.
Cukup, Bu Ambar.
Haris tidak tahu apa-apa selama ini.
Karena ini adalah salah saya.
Saya merahasiakan semua ini dari Haris.
Bahkan saya minta Kamila juga untuk merahasiakannya dari Haris.
Sayalah yang salah.
Saya yang salah.
Saya sudah jahat sama Kamila.
Saya sudah bersalah selama ini.
Ibu boleh benci saya.
Tapi jangan benci kepada Haris.
Permintaan maaf ibu sudah terlambat.
Sama terlambatnya seperti pengakuan Pak Haris kalau Kamila itu adalah anak kandungnya.
Jadi sekarang, Kamila tidak membutuhkan Anda dan keluarga Anda.
Dan mulai sekarang, Anda dan keluarga Anda jangan pernah lagi mengganggu.
Ma.
Jangan bicara seperti itu, Ma.
Mama melakukan ini demi Kamila.
Mama masih di makam.
Mama lebih baik pulang aja ya, Ma.
Kamila juga suruh pulang, Ma.
Sepertinya Kava minta disusui, Ma.
Tante, tolong jangan, Tante.
Anaknya Kamila lebih membutuhkan Kamila daripada Bapak.
Tante, tolong jangan.
Aku.
Haris.
Haris gak nyangka, Bu.
Haris nggak nyangka ibu menyuruh Kamila untuk merahasiakan semua ini pada Haris.
Kalau Kamila itu anak kandung Haris.
Sama seperti ibu merahasiakan pertemuan ibu dengan Farah selama Haris koma 20 tahun yang lalu.
Kenapa terlalu banyak cerita yang harus ibu rahasiakan pada Haris?
Haris berhak tahu, Bu. Haris berhak tahu.
Maafkan Ibu, Riz.
Ibu salah selama ini.
Tapi kamu harus mengerti kenapa ibu lakukan semua itu.
Karena ibu peduli sama Haris.
Ibu nggak peduli sama Haris.
Karena semua ibu lakukan ini menghancurkan hati Haris.
Ibu buat Haris menderita.
Ibu buat Haris kehilangan Farah.
Dan sekarang ibu membuat Haris kehilangan anak kandung Haris.
Haris itu kesepian, Bu.
Udah ya, Pi.
Papi jangan bentak-bentak Eyang.
Kasihan Eyang, Pi.
Kamu tahu kan?
Kamu tahu kalau Kamila itu anak kandung Papi.
Kenapa kamu tega meminta Kamila untuk menjadi donor?
Alena ngelakuin itu karena Alena peduli sama Papi.
Kamu kan tahu, Alena.
Kamu kan tahu.
Papi tidak mau mendapatkan donor dari orang-orang terdekat Papi.
Untuk meminta ginjal kamu aja, Papi nggak sanggup.
Apalagi meminta ginjalnya Kamila yang jelas-jelas anak kandung Papi.
Darah daging Papi.
Kamu itu kelewatan, Alena.
Dan lihat sekarang.
Akibat perbuatan kamu, Alena.
Nak.
dia marah sekali

Sayang sama anak kandung Papi.
Coba kamu bayangkan. Orang.
Lain lebih peduli sama anak kandung papi daripada kamu.
Jangan kamu marahi Alena.
Dia melakukan itu karena dia sayang sama kamu, Haris.
Ibu sama Alena sama aja.
Gak peduli sama perasaan Kamila.
Kalian jahat sama Kamila.
Pergi kalian.
Pergi dari
Sini, pergi!
Mami, maafin Alena, Mami. Pergi.
Kalian.
kamu juga sopan itu

kamu pun menjadi pyoknis
Pergi!
jangan lupa buat mama
Mas.
pergi pergi yolanda
Maafin mama aku yang udah memisahkan kamu dari papa kamu ya, Mila.
Nanti sampai rumah, biar aku kasih pengertian ke mamaku ya.